Warganet dihebohkan oleh video yang menunjukkan antrean sidang cerai di Pengadilan Agama Cibinong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Warga juga membadati trotoar sambil menunggu antrean.
Hingga Jumat siang, pihak pengadilan mengaku antrean terjadi akibat warga masuk serentak dan menunggu layanan buka di pagi hari.
Selain itu, warga yang datang tidak hanya untuk mengurus perceraian.
Tetapi juga konsultasi, permohonan akta, dan meminta informasi terkait layanan Pengadilan Agama Cibinong.
Yang datang ke Pengadilan Agama Cibinong itu tidak semuanya bersidang.
Ada yang memang untuk melaksanakan sidang, ada yang konsultasi, sekaligus juga mungkin daftar. Ya.
Ada yang ngambil produk pengadilan, misalkan akte cerai atau penetapan atau putusan.
Kami tidak punya coupling untuk yang ruang tunggu sidang, ruang tunggu untuk yang pendaftaran.
Ruang untuk konsultasi, ruang untuk pengambilan produk tidak punya.
Jadi kami di situ ngumpul semua untuk empat tujuan itu ngumpul di satu lokasi.
Data dari Pengadilan Agama Cibinong, rata-rata sidang gugatan perceraian mencapai 600 pasangan setiap bulan.
Sementara angka perceraian bulan ini meningkat drastis menjadi lebih dari 1.000 perkara karena.
Sempat tertunda saat Ramadan dan Lebaran.